Kabar gembira bagi Anda yang akan mudik menggunakan mobil, operator jalan tol sepakat memberi diskon tarif tol saat arus mudik dan balik lebaran mulai dari 10 hingga 28%.
Tol mana saja dan kapan diskon ini berlaku, kami bahas lengkapnya dalam diskon tarif tol saat mudik dan juga arus balik Lebaran 2000.
Anda harus benar-benar mengingat tentunya tol-tol mana saja jika Anda memang tertarik untuk menggunakan diskon dan juga tanggalnya.
Karena ini juga mungkin bisa jadi merubah rencana Anda sebelumnya, mungkin yang tadinya mau mudik ataupun juga balik di tanggal-tanggal yang di luar diskon.
Anda bisa saja mengganti kapan keberangkatan atau juga mudik dan juga arus balik pada saat mudik dan juga balik lebaran nanti.
Ini dia untuk tarif-tarif yang telah didiskon untuk sejumlah tol di dalam kota terlebih dahulu, di dalam kota juga di sekitaran Jabodetabek untuk periode tanggal 13 dan 14.
Sehingga ini untuk arus mudiknya, Anda ingat 13 dan 14 Juni 2018, sementara untuk arus baliknya di tanggal 18 hingga 19 Juni 2018.
Yang pertama adalah Tol Cawang dan Tomang Pluit. Ini setelah didiskon harganya menjadi Rp8.550.
Sementara untuk tol Jakarta Cikampek ini harga-harga setelah didiskon menjadi Rp13.500.
Sementara untuk Palimanan Kanci menjadi 10.800 dan juga Semarang Solo menjadi 28.800.
Tentunya pada saat Anda memasuki tol, Anda harus ingat uang elektronik di kartu Anda juga harus tersedia, walaupun memang Jasa Marga ini sendiri telah mempersiapkan 56 titik pengisian saldo ataupun juga top up untuk uang elektronik Anda.
Sehingga Anda tidak perlu khawatir.
Jika pada saat di dalam tol Anda kehabisan saldo atau juga uang elektronik Anda.
Yaitu untuk tol yang sekarang sudah di luar Jabodetabek tentunya di Ngawi Kertosono ini harganya menjadi Rp43.000.
Kemudian harga Rp36.900 untuk tol Kuala Namu Seirampah dan juga di Palembang Indralaya.
Ini setelah didiskon harganya menjadi Rp5.400 sekali masuk.
Ini untuk tol Medan Binjai. Kemudian ada Kanci Pejagan 21.600.
Kemudian Pejagan Pemalang ini menjadi 18.
Dan Ujung Pandang tahap 1 dan 2.
Ini tentunya di Sulawesi menjadi 7.650.
Bandingkan saja jika misalnya di Tol Kanci Pejagan 21.600 setelah diskon, berarti kalau harga normalnya sekitar 23.000 hingga 24.000.
Kemudian juga ditambah lagi dengan diskon diskon di tol tol selanjutnya yang mungkin Anda masuki.
Angkanya juga tidak akan sedikit, sangat lumayan.
Lumayan untuk mungkin menjadi uang dibagi-bagikan kepada keluarga di kampung ataupun juga ke anak-anak kecil sebagai salam tempel untuk Lebaran nanti.
Kemudian masih untuk periode yang sama, Anda harus ingat 13 dan 14 Juni ini diskonnya, sehingga kalau Anda mudik di tanggal 12 dan juga harus baliknya setelah tanggal 19 Juni, tentunya Anda tidak akan mendapatkan diskon memasuki tol-tol ini.
Kita kembali ke Cawang Tanjung Priok.
Di Jakarta tentunya harganya menjadi Rp8.550 dari yang biasanya Rp9.500.
Kemudian untuk Soreang Pasir Koja ini menjadi 6.300, kemudian 8.850 untuk tol Jor W1.
Kemudian di Surabaya Gresik ini menjadi 10.800 pada saat 13 dan 14 Juni serta 18 dan 19 Juni.
Hingga 17 Juni berbeda.
Untuk Tangerang Merak ini bahkan mencapai 36.900 menjadi 36.900 setelah didiskon.
Dan tol dengan diskon yang cukup besar ini juga sebagai salah satu ajang promosi sebenarnya karena memang diskon dari tol Bekasi Cawang Kampung Melayu ini dibuat cukup besar.
Jadi Anda harus kembali mengingat tol mana saja yang mungkin Anda akan lewati dan juga Anda harus mengingat juga tanggal-tanggalnya, periode kapan diskonnya.